Sebanyak 203 peserta mengikuti kejuaraan Indonesia Gravity Downhill Series pertama 2018.
Di Cikolembang, Kabupaten Bandung Barat.
Para peserta terbagi menjadi 12 kategori, mulai dari kelas youth hingga master pro.
Kejuaraan Indonesia Gravity Downhill seri pertama yang digelar di Cikole Lembang, Kabupaten Bandung Barat Minggu pagi.
Sebanyak 203 peserta yang terbagi menjadi beberapa kategori.
Mulai dari kategori Youth hingga Master Pro mengadu adrenalin di lintasan ekstrim Cikole Lembang.
Selain itu, turnamen downhill di Cikole ini diikuti oleh peserta dari berbagai provinsi bahkan luar negeri.
Seperti Jepang, Singapura, dan Malaysia.
Kondisi sirkuit yang kerap diguyur hujan menyebabkan lintasan di hutan Cikole menjadi licin.
Hal tersebut memaksa para peserta lebih berhati-hati dalam memacu sepedanya.
Menaklukkan lintasan di Cikole bukanlah perkara mudah.
Dan memerlukan latihan rutin.
Seperti yang diungkapkan beberapa peserta yang berhasil menjuarai turnamen.
Ya, latihan tiap hari Minggu biasanya sama.
Tadi treknya sendiri gimana?
Persiapannya sih cukup singkat ya, cuma dari hari Rabu.
Karena minggu kemarinnya baru beres ujian kan, ujian nasional.
Terus kalau menurut saya kan asli Bandung ya.
Jadi kenal banget Reksi boleh kayak gimana.
Nah, Cikole sendiri kan ada banyak ya treknya.
Nah, yang kalau di lombain di sini ada aspak sama.
Kalau menurut saya yang paling susahnya itu di aspal ya, karena kalau di
Kan lebih teknikal.
terus lebih curang

Rata-rata saya.
Sering ke Cikole ya.
saya sering ke cikole
Agak udah biasa lah dengan kondisi trek, walaupun licin, hujan apa gitu, karena saya sering ke Cikole, jadi saya biasa aja lah. Kalau mau latihan pump track dan lain-lain silakan
Turnamen yang digelar di Cikole Lembang menurut penyelenggara dinilai menarik bagi para peserta dan pecinta sepeda gunung.
Karena lintasan dan treknya cukup menantang.
Kesulitan selalu ada.
Tapi mereka coba mengakomodir dengan.
Strategi-strategi mereka karena kan ada faktor cuaca juga.
Kemudian kelembapan tanah.
Di sini juga mereka harus pelajari dengan baik.
Tapi hasilnya juga sangat baik.
Sebelum digelarnya seri kedua yang akan diselenggarakan di Anyer, Banten.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.